Mahkamah Agung memerintahkan Menteri Perhubungan mencabut beberapa pasal dalam Permenhub 108 tahun 2017.
Yang mengatur soal transportasi berbasis digital.
Kemenhub menyatakan akan segera menyiapkan regulasi baru di Kota Bandung.
Para pengemudi angkutan berbasis online mengapresiasi keputusan ini.
Sejak diberlakukannya Permenhub 108 tahun 2017,
Yang mengatur transportasi berbasis aplikasi online.
Beberapa penolakan terjadi dari para pengemudi angkutan berbasis online.
Sejumlah pasal dianggap memberatkan mereka.
Seperti kewajiban melakukan uji kendaraan.
Pemasangan stiker tanda kendaraan.
Dan kewajiban berbadan hukum bagi pemilik kendaraan yang didaftarkan ke penyedia layanan.
Pada 13 September lalu,
Mahkamah Agung mencabut beberapa pasal dalam Permenhub 108 tahun 2017.
Salah satunya soal kewajiban pemasangan stiker.
Pihak penyedia jasa layanan transportasi online pun secara umum menghormati.
Putusan peninjauan kembali Permenhub nomor 108 ini.
Keputusan MA ini tidak mencabut legalitas dari kendaraan online atau car sharing ya di sini ya.
Tapi hanya mencabut beberapa komponen dari aturan tersebut.
Jadi tentunya hal ini kami masih mempelajari pada saat ini.
Dan akan berkoordinasi dengan pihak Kementerian Perhubungan.
Pengemudi online Satu Komando Jawa Barat atau Posko Jabar menyatakan,
Meski beberapa pasal sudah dicabut,
Tetap perlu ada payung hukum yang dibuat berasaskan keadilan.
bagi pelaku yang bergerak di bisnis ini.
Kalau bicara kondisi saat ini.
Sebenarnya teman-teman transportasi.
Ya, para pengemudi transportasi online ini sudah sangat miris lah ya.
Dalam kondisi seperti ini ya.
Di mana driver itu jauh lebih banyak.
Jadi saingan itu jauh sangat banyak sekali gitu.
Dan untuk masalah payung hukum memang kita perlu ya.
Jangan sampai dengan adanya pencabutan beberapa pasal dalam PM 108 ini.
Adanya kekosongan dalam hukum kita gitu.
Dalam perlindungan hukum untuk para pengemudi online seperti itu.
Adanya pasal yang dicabut pun membuat pihak Dinas Perhubungan Jawa Barat.
Perlu melakukan beberapa penyesuaian.
Kita akan lakukan FGD.
Terutama dengan para pakar hukum.
Kemudian juga pakar transportasi.
Dengan para penyedia jasa transportasi.
Para pengguna transportasi online berharap.
Segera ada payung hukum.
Guna menciptakan rasa aman bagi masyarakat.
Ya memang kita merasa nggak aman kan.
Kadang-kadang si drivernya merasa ketakutan ya kalau tidak ada legalitas.
Sering kalau mau jemput di satu tempat.
Ini boleh gak ke sini?
Ya gimana keamanannya juga sih.
Tapi kalau misalkan emang legal.
Kan udah dari pemerintahnya.
Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kemenhub menargetkan.
Aturan baru paling lambat selesai pada Oktober mendatang.
Rizka Rizlia, Bandung.